Mewabahnya COVID-19 sedikit banyak berdampak bagi kehidupan orang Kanekes, masyarakat adat.
Suku Baduy di Kabupaten Lebak, Banten. Bagi kelompok Tangtu atau masyarakat Baduy Dalam,
Yang membatasi interaksi dengan dunia luar, COVID-19 tentu lebih mudah dihindari. Namun bagi kelompok
Panamping yang mendiami kawasan Baduy Luar, kegiatan menjual hasil bumi seperti madu ke
Kota serta kunjungan wisata praktis sudah tidak dilakukan lagi. Namun tak sedikit masyarakat.
Suku Baduy yang menolak divaksin untuk mencegah COVID-19. Mereka lebih percaya ramuan tradisional.
Dari tumbuh-tumbuhan dan hasil bumi yang dianggap bisa menjaga imunitas tubuh.

Mencatat, hingga saat ini belum ada masyarakat adat suku Baduy yang dilaporkan.
Terjangkit virus corona. Masyarakat adat Baduy ini, mereka rata-rata kan tidak menggunakan.
Kendaraan, mereka berjalan kaki ke mana pun mereka pergi. Nah, ini yang memang kebiasaan ini yang tadi.
Mengurangi resiko kontak penularan. Namun demikian, menurut Aliansi Masyarakat Adat Nusantara atau AMAN,
Minimnya testing dan tracing membuat kondisi penularan COVID-19 pada masyarakat adat tidak bisa.
Tergambar secara nyata. Belum lagi masyarakat adat yang tinggal bersisian dengan kawasan perkebunan.
Atau pertambangan tidak bisa membatasi interaksi dengan dunia luar untuk menghindari penularan.
Tahun ini dengan serangan Delta yang lebih ganas, yang menurut ilmuwan katanya ini penyebarannya.
Sama dengan penyebaran cacar ya.
Jadi cepat sekali. Ini sudah terlihat dampaknya, dampaknya sangat serius terhadap
Masyarakat adat, kekuatan masyarakat adat untuk mempertahankan diri selama yang setahun lebih.
Ini itu udah mulai jebol di banyak tempat. Aman mengidentifikasi sedikitnya tiga kondisi yang
Mempersulit masyarakat adat mendapat penanganan COVID-19 serta akses vaksin. Di
Antaranya sosialisasi atas pentingnya protokol kesehatan dan bahaya COVID-19 yang tidak sampai ke
Masyarakat adat, jarak kampung-kampung ke fasilitas kesehatan yang jauh, tenaga kesehatan logistik yang
Minim, serta kendala administrasi kependudukan terkait kepemilikan kartu tanda penduduk.
Untuk menanggulangi masalah vaksinasi bagi masyarakat adat yang tidak memiliki nomor.
Induk Kependudukan, Kementerian Kesehatan mengeluarkan surat edaran nomor 2 per 2 Agustus 2020.
Vaksinasi jemput bola dengan mendatangi kampung-kampung masyarakat adat terluar dan
Terdalam mendesak dilakukan. Jangan sampai masyarakat adat yang menjadi kunci pelestarian.
Ekosistem dan keanekaragaman budaya luput dari perhatian penanganan COVID-19 nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.